Mobil listrik komersial pertama yang diproduksi di Indonesia, Hyundai Ioniq 5, telah diresmikan oleh Presiden Joko Widodo.
Joko Widodo berharap mobil listrik Hyundai Ioniq 5 akan menjadi milestones penting dalam pengembangan kendaraan listrik di Indonesia.
Selain mobil listrik Hyundai Ioniq 5, Presiden juga meresmikan pabrik PT Hyundai Motor Manufacturing Indonesia di Cikarang, Bekasi, Jawa Barat pada Rabu siang.
Menurut Jokowi, kendaraan listrik harus menjadi moda transportasi utama di tanah air, termasuk menjadi transportasi ramah lingkungan di ibu kota negara Nusantara. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, marilah kita saksikan.
It is to be made in Indonesia. Joko Widodo menjelaskan Indonesia harus menjadi pemain penting dalam global supply chain di industri mobil listrik.
Hal ini karena Indonesia memiliki sumber daya mineral yang sangat besar untuk mendukung pengembangan mobil listrik.
Joko Widodo menjamin pemerintah terus mendorong lokal konten kendaraan listrik dengan memberikan insentif hingga memangkas.
Berbagai hambatan regulasi.
Karena kita ingin segera melakukan transisi besar-besaran dari mobil yang menggunakan bahan bakar fosil ke mobil listrik yang ramah lingkungan.
Ke depan, kendaraan listrik harus menjadi moda transportasi utama kita, termasuk menjadi tumpuan untuk transportasi ramah lingkungan.
Yang dikembangkan juga nantinya.
Di ibu kota negara Nusantara.